Kita beralih ke Pekan Olahraga Nasional ke-19 yang tengah berlangsung di Jawa Barat.
Jawa Barat kembali menyumbangkan dua medali emas pada final cabang olahraga renang.
Dengan total 17 medali emas, kontingen Jawa Barat berhasil mendominasi cabang olahraga renang.
Salah satu medali emas yang berhasil diraih Jawa Barat dalam final cabang olahraga renang.
Disumbangkan oleh Triady Fauzi dalam nomor 200 meter gaya kupu-kupu putra dengan perolehan waktu 2 menit.
Senang aja ke satu bisa pecahin, saya dapat melebihi target saya pribadi.
Terus 88-nya semuanya rekor juga.
Nomor lain yang turut menyumbangkan emas untuk Jawa Barat.
Yakni 200 meter gaya bebas putra, dimenangkan oleh Ricky Anggawijaya dengan waktu 1 menit 53 detik.
Dengan demikian, cabang olahraga renang berhasil menyumbangkan total 17 medali emas untuk Jawa Barat dalam laga PON 2016.
Sangat bangga kepada atlet, pelatih, pengurus lainnya.
Yang selama ini bekerja keras untuk mencapai sasaran ini.
Yang kedua, bahwa hasil ini tidak instan.
Bahwa hasil ini adalah bagian dari program-program tiap tahun ini dan hasilnya seperti ini.
Sementara itu, tim renang Jawa Timur berhasil meraih 3 emas dalam final ini.
Yakni nomor 200 meter gaya kupu-kupu putri.
Dimenangkan oleh Adinda Larasati Dewi dengan perolehan waktu 2 menit.
15 detik.
Nomor 200 meter gaya bebas putri.
Dimenangkan oleh Resa Kania Dewi dengan waktu 2 menit 3 detik.
Dan nomor 400 meter gaya ganti estafet putri dengan perolehan waktu 4 menit 20 detik.
Sementara nomor 400 meter gaya ganti estafet putra.
Dimenangkan oleh tim putra DKI Jakarta dengan perolehan waktu 3 menit 45 detik.
Revita Ditarani, Bandung.